Pemerintah memprediksi puncak arus mudik akan terjadi pada tanggal 28 hingga 30 April 2022 mendatang.
Menurut survei dari Kementerian Perhubungan juga mengatakan bahwa kurang lebih akan ada 85,5 juta pemudik di tahun ini.
Untuk itu kemacetan parah diprediksi akan terjadi dan pemerintah menghimbau masyarakat untuk melakukan mudik lebih awal.
Selain untuk menghindari kemacetan, juga untuk menghindari harga tiket yang semakin tinggi.
Presiden Joko Widodo mengimbau masyarakat agar mudik lebih awal demi menghindari kemacetan parah pada masa mudik.
Berdasarkan survei Kementerian Perhubungan, 23 juta pengendara mobil dan 17 juta pengendara sepeda motor akan mudik.
Atau 47% dari total pemudik tahun ini.
2 pekan menjelang Lebaran di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur sudah terlihat para pemudik yang berangkat lebih awal dan jumlahnya naik meski tak signifikan.
Sebelum Ramadan jumlah penumpang yang berangkat 50 orang per hari dan kini meningkat 700 sampai 800 orang per hari.
Salah satunya Windy yang akan mudik ke Brebes, Jawa Tengah.
Keputusannya mudik lebih awal didasari pertimbangan harga tiket bus yang semakin tinggi.
Ia khawatir jika menunda mudik harga tiket akan semakin mahal menjelang Lebaran.
Harga tiket udah mulai naik sih, dari sebelumnya kan masih normal gitu, sekarang udah mulai naik.
Normalnya tuh sebelum kemarin itu yang ini sekarang udah 100 ke atas.
Kenaikan harga tiket turut dibenarkan oleh Kepala Satuan Pelaksana Terminal Terpadu Pulo Gebang, Hendra Kurniawan.
Ia mengakui saat ini lonjakan harga tiket mencapai 50%.
Ia memperkirakan 7 hari menjelang Lebaran harga tiket akan naik hingga 100% untuk menutup biaya operasional.
Menanggapi animo masyarakat pada masa mudik tahun ini,
Hendra mengatakan Terminal Pulo Gebang sudah bekerja sama dengan instansi terkait agar kegiatan mudik berjalan kondusif.
Penambahan petugas mungkin di H-7 sudah kita rencanakan.
Jadi ada beberapa petugas gabungan.
Baik itu dari TNI Polri yang biasa melakukan pos pengamanan di terminal.
Kemudian kita dibantu dari Satpol PP juga Provinsi DKI Jakarta untuk protokol kesehatannya bagaimana.
Kemudian kita dibantu dari Kementerian Perhubungan, dari BPTJ, dan dari UP PKB pengujian kendaraan bermotor untuk pelaksanaan ramcek.
Kemudian dari untuk tes kesehatannya sendiri untuk pengemudinya kita dibantu oleh puskesmas setempat.
Hingga saat ini Jawa Tengah menjadi rute terbanyak yang diminati pemudik.
Ayu Rahmawati, Evan Askam, Jakarta.